Petugas gabungan Pol PP dan Dinas Kesehatan.
Senin siang mendatangi Mall Yogya Bogor Junction.
Di Jalan Raya Sudirman, Kota Bogor, Jawa Barat.
Setelah satu orang pramuniaga terkonfirmasi positif COVID-19.
Selain menutup operasional mal,
Petugas juga melakukan tes swab massal terhadap 200 karyawan setempat.
Sementara itu, pengelola mal terpaksa membuang.
Sebagian etalase makanan yang dijual.
Demi menghindari potensi penyebaran meluas.
Sebelumnya dari 155 karyawan yang sempat rapid test mandiri,
Ada satu orang pramuniaga toko pakaian anak terindikasi reaktif.
Hasil tes swab juga mengkonfirmasi positif COVID-19.
Jadi hari ini kami melakukan pengecekan.
Apakah mal ini sudah tutup atau belum?
Kenapa? Karena kemarin ada satu karyawan positif.
Dan tadi malam kami sudah komunikasi dengan pengelola.
Minta mereka bawa dulu sementara.
Prosedurnya di mana hari ini insya Allah nanti jam 10.
Kita ada swab test kerjasama dengan Dinas Kesehatan.
Terus juga kita ikutin protokolnya.
Bahwa per hari ini sampai 3 hari ke depan.
Sambil nunggu swab test.
Tokonya sementara dinonaktifkan dulu.
Nah, ini juga pasti akan ada konsekuensinya.
Itulah konsekuensi yang harus kita juga terima juga. Gitu.
Sambil menunggu hasil tes swab masal keluar,
Operasional mal rencananya ditutup hingga 3 hari ke depan.
Selain kasus di mal ini,
Dinas Kesehatan Kota Bogor juga mencatat hasil swab massal.
Di Terminal Baranang Siang Jumat silam.
Juga menunjukkan 7 orang awak.
Bus terkonfirmasi positif.
Penambahan 8 kasus positif ini.
Membuat total kasus di kota hujan meningkat.
Sebanyak 47 kasus positif COVID-19.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.